Salah sambung, Bu.
Ani dilamar Surya.
Emak mau ke mana?
Mau ke pasar kaget.
Indah barengan sama Tati.
Ke rumah Encang yang lagi hajatan di sono.
Oh.
Emak udah tahu belum?
Ceritanya Mas Pur sama Ani.
Sepertinya nasibnya Mas Pur itu.
Gagal mendapatkan wanita idamannya.
Iya, seperti itu.
Kalau menurut saya.
Si Ani itu memang cocoknya sama Surya.
Sama Mas Pur itu.
Dari mukanya saja sudah beda.
Indah ada terusannya, Mak.
Ya seperti itu.
Abis belanja ya?
Udah tahu nanya.
Ih, nya apaan?

Belum lamaran resmi juga.
Gue baru denger.
Ada acara lamaran resmi segala.
Maaf, salah sambung, Bu.
Benar, ini Ani, bukan Ijem.
Kalau menurut saya nih ya, Mak.
Pernikahannya Ani sama Surya kali ini.
Oh, seperti itu. Kenapa gagal?
Ih, sombong. Kok gak negor aku?
Aku bukannya sombong, Ani, tapi aku takut calon suami kamu.
Maaf Bang Udin, aku ngangkat telepon dulu.
Oh, jadi Om sama Ate mau ketemu Suryanya di sini aja.
Ya udah, nanti Surinya aku suruh datang ke sini ya.
Tadi Om Bakti telpon aku. Katanya dia mau ketemu kamu jam 10 ini.
Sekarang kan baru jam 9. Emang.
Keburu. Ih, kamu lupa ya? Om Bakti kan prakteknya di Jakarta. Jadi ya ketemunya di sini, di rumah ini.
Nggak usah gugup. Ya gimana ya? Yaudah deh, ntar aku jam 10 ke sana ya. Ya udah, jangan.
Telat ya. Enggak kok. Palingan aku ntar mau ketemu teman aku dulu. Dia mau ngasih kerjaan ke aku.
Ya, yaudah deh sayang ya.
Bu Nur mau ke pasar kaget juga? Indah, saya mau pergi ke warung. Oh, seperti itu. Tapi itu udah deket.
Pasar Kaget. Onde mande, sudah di pasar kaget? Iya. Permisi ya, Mak.
Ya udah lu duluan. Saya mau nanya, Jak. Kenapa ya Pur kok nggak kelihatan dari tadi? Itu juga.
Tis, yang mau gue tanyain. Jangan-jangan Pur stres, Jak. Nah. Nah apa? Nah itu juga yang gue pikirin.
udah mendingan lo tengokin gede soal lo sipur ya
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.